Lantaran kesal dan curiga uang arisan tahunan Lebaran tidak kunjung cair,
Puluhan warga Bekasi Timur, Kota Bekasi, Jawa Barat mendatangi rumah seorang bandar arisan.
Sejumlah warga histeris di depan rumah sang bandar.
Salah satu warga yang kesal ini menangis hingga jatuh pingsan.
Ia bersama warga lain di perumahan Wisma Jaya Bekasi Timur.
Khawatir uang yang disetorkan untuk arisan hilang.
Warga semakin curiga karena bandar arisan telah menggadaikan rumah dan kendaraan.
Warga berharap uang arisan yang telah dikumpulkan selama 1 hingga 3 tahun ini.
Bisa dicairkan menjelang Lebaran.
Pemilik rumah mengaku baru saja kecurian dan uang yang disetorkan.
Rp3.000 hingga Rp10.000 per hari milik warga turut dicuri.
Menurut warga, selama 2 tahun terakhir pembayaran selalu aman dan tidak pernah dirugikan.